Ya, berbeda dengan yang satu ini, nampaknya yang satu ini sengaja nyemplung nih.
Karena lagi-lagi tingkah nyeleneh dilakukan oleh warga negara asing di Pulau Dewata, Bali.
Kali ini, warga negara Rusia yang naik sepeda motor ini terjun ke laut di dermaga Tanah Ampo, Karangasem, Bali.
Ya, inilah dia. Seperti inilah tingkah konyol yang dilakukan oleh dua warga negara asing di Dermaga Tanah Ampo, Karangasem, Bali.
Video yang viral sejak 3 hari lalu ini pertama kali diunggah oleh akun Instagram.
Salah satunya adalah akun Denpasar Viral.
Ya, diketahui pria tersebut adalah seorang vlogger asal Rusia.
Kepolisian Karangasem telah melakukan penyelidikan dan pemeriksaan.
Hasilnya diketahui aksi tersebut dilakukan pada 10 Desember lalu.

Kemudian ini hasil penyelidikan kami terhadap saksi yang ada di lokasi, termasuk juga satpam yang ada di sana.
Kemudian satpam tersebut mengizinkan mereka memang ke dalam, tapi tanpa diketahui mereka membuat challenge di sana.
Yaitu menaiki kendaraan bermotor dan menceburkan kendaraan motornya ke laut.